Kembali berstatus zona merah.
Pemerintah Kota Bogor pada Jumat memberlakukan PSBB ulang.
Berskala mikro dan komunitas serta jam malam hingga 2 minggu mendatang.
Melonjaknya jumlah kasus COVID-19 membuat Kota Bogor, Jawa Barat.
Kembali berstatus zona merah.
Akibatnya, Jumat sore 28 Agustus.
Pemerintah Kota Bogor menyatakan menerapkan kembali PSBB berskala mikro dan komunitas.
Kebijakan tersebut akan diberlakukan besok.
Dengan sistem karantina parsial khusus wilayah RW merah.
Pembatasan operasi pasar, hotel, dan restoran tak lebih dari pukul 6 sore.
Serta pemberlakuan jam malam.
Peraturan wali kota juga akan segera diterbitkan.
Untuk pengetatan protokol kesehatan dan pemberlakuan sanksi bagi pelanggar.
Sementara itu, warga Kota Hujan mengaku tak keberatan diberlakukan PSBB.
Asalkan mendapat jaminan bantuan sosial.
Pemerintah kota, Forkopimda bersepakat untuk membatasi jam operasional.
Semua kegiatan di Kota Bogor.
Jadi mall, restoran,
Kafe, rumah makan.
Diminta untuk tidak buka setelah jam 6 sore setiap hari.
Buka bisa dimajukan, tadinya jam 9 mungkin jam 8.
Dan diberlakukan jam malam.
Di atas jam 9 malam.
Tidak ada lagi aktivitas di Kota Bogor.
Berkerumun, berjualan, berdagang, dan sebagainya.